Beralih ke informasi selanjutnya.
Satu dari empat siswa yang hilang.
Akibat terseret ombak di pantai.
Baron akhirnya ditemukan tewas.
Nenek korban pun langsung jatuh.
Pingsan ketika melihat jenazah korban.
Dipulangkan ke dalam rumah duka.
Pada Kamis tengah malam.
Suasana muram terasa di rumah pasangan.
Suami istri Lamidi dan Sutirah.
Warga Kelurahan Pandekan, Magetan.
Sampai hari ini anaknya Dwi Setio.
Pantai Baron Gunung Kidul, Yogyakarta.
Rabu sore belum ditemukan.
Meski orang tua korban masih menunggu.
Kabar dan terus berharap agar anaknya.
Bisa selamat, namun mereka tak.
Dwi Setio pergi ke Yogyakarta.
Bersama puluhan teman dan sejumlah guru.
Saat mereka tengah berlibur di Pantai Baron,
Dwi bersama
Dua teman dan seorang gurunya.
Terseret ombak pantai.
Tiga korban lain ditemukan selamat.
Tetapi kondisi Dwi sampai hari ini.
Masih belum diketahui. Inam Tohari.